Berdasarkan data dari Kementerian Kesehatan,
Hingga 21 Oktober 2020.
Ada 241 kasus gagal ginjal akut di Indonesia.

Pasien dan korban penyakit tersebut berasal dari golongan anak-anak.
Yang didominasi bayi di bawah usia 5 tahun.
Hingga kini pemerintah masih terus melakukan investigasi.
Penyebab dan pemicu penyakit misterius tersebut.
Kandungan tertentu dalam obat paracetamol sirup.
Diduga menjadi biang kerok gagal ginjal akut.
Maka untuk meminimalkan potensi penambahan jumlah kasus,
Pemerintah melarang penjualan obat sirop.
Termasuk paracetamol untuk sementara waktu.
Lantas bagaimana cara orang tua untuk menangani anak yang sakit?
Seperti demam bila tanpa obat.
Saya sih biasanya lebih ke herbal ya.
Sama kompres aja sih palingan.
Terus juga pakaiin minyak kayu putih gitu.
Ya saya memang mengurangi bahan kimia sih buat anak saya.
Enggak, langsung ke rumah sakit aja.
Ya kalau aku.
Cuma ya dikompres.
Udah itu aja sih.
Diparut, kemudian dikasih minyak kelapa.
Minyak kelapa yang asli ya Mbak ya.
Terus sedikit aja, jangan banyak-banyak.
Terus diguyurin ke itu.
Terus terutama ditaruh di ini, di bun-bun kalau saya, Mbak.
Melihat angka kasus yang terus meningkat.
Tak sedikit orang tua jadi khawatir.
Terutama ketika buah hatinya terkena penyakit yang ditandai dengan demam ini.
Cecilia Wiranti misalnya.
Bayinya yang berusia 11 bulan belum lama ini.
Mengalami pilek dan demam.
Suhu tubuh yang terlampau tinggi dan tak kunjung turun.
Membuat Anti memutuskan membawa bayinya ke rumah sakit.
Kemarin tuh sebenarnya akhirnya ke dokter.
Karena emang tuh kondisinya suhunya nggak turun-turun gitu.
Biasanya kan kalau dikompres, dikasih tidur sebentar.
Dikasih susu sebentar itu kan udah turun, udah membaik.
Nah, tapi kondisinya dia memang suhunya itu nggak turun.
Abis itu dia juga nggak mau makan, nggak mau nyusu.
Jadi itu yang bikin khawatir.
Suhunya kemarin sampai 39 derajat.
Akhirnya diputuskan untuk ke dokter.
Dan dokter menyarankan untuk diberikan paracetamol gitu.
Jadi kita berikan yang secara rektal gitu.
Jadi berikan langsung ke dubur.
Dokter spesialis anak menganjurkan agar para orang tua tidak panik.
Sebab tidak semua kandungan paracetamol berbahaya.
Obat dalam bentuk tablet, puyer, dan rektal bisa diberikan dan dikonsumsi dengan catatan.
Sesuai resep dokter.
Demam juga bisa terjadi kalau tubuh sedang berusaha untuk mengatasi suatu infeksi.
Nah, pada saat suhu tubuh itu lebih tinggi,
Sebenarnya sel-sel imun atau daya tahan tubuh itu dapat bekerja lebih efektif dalam mengatasi infeksi tersebut.
Jadi demam itu tidak harus ditakuti.
Karena itu merupakan mekanisme daya tahan tubuh kita yang wajar.
Hal-hal yang sifatnya tradisional ya.
Seperti menggunakan bawang merah.
Ataupun dilumuri dengan bahan-bahan yang lain.
Itu belum terbukti secara medis.
Jadi kita tidak sarankan.
Justru itu bisa beresiko yang pertama mengiritasi kulit si kecil.
Kemudian yang kedua juga bisa jadi menimbulkan jalan masuk bagi terjadinya infeksi.
Kalau misalnya kita melukai kulit si kecil.
Paracetamol sirop kerap menjadi pilihan yang ampuh untuk menurunkan demam anak.
Tapi mengatasi sakit anak tidak melulu soal obat. Dan 10.
Ada langkah sederhana dan alami yang bisa dilakukan.
Untuk memulihkan si kecil dari demam tinggi.
Pertama, gunakan pakaian yang tipis dan menyerap keringat.
Hal ini dapat membuat anak merasa lebih nyaman.
Dan membantu menghilangkan panas tubuh.
Kedua, kompres area dahi maupun lipatan tubuh anak dengan air hangat.
Jika anak masih terasa tidak nyaman.
Dekaplah atau gunakan metode skin to skin.
Untuk menenangkan dan menstabilkan suhu tubuhnya.
Selanjutnya, tingkatkan asupan cairan.
ASI, air putih maupun makanan berkuah bisa menambah energi dan memperkuat imun tubuhnya.
Terakhir, pantau terus kondisi anak.
Segera konsultasikan pada dokter bila anak tak kunjung membaik.
Clarissa Aradia, Maria Oktober, Jakarta.
Seorang pemuda di Tuban, Jawa Timur menyulap sisa arang batok kelapa menjadi briket.
Ya, dan kini ternyata ia bisa mengumpulkan cuan.
Jutaan rupiah dari usaha briket ini.
Nah, informasi selengkapnya sesaat lagi.
Tetap bersama kami di Good Morning.